Saya langsung ke Fani untuk berbicara mengenai agenda tadi yang sudah sempat dibahas di Waze Anda terkait dengan Festival Lebaran Betawi.
Betul sekali, Yuda. Bagaimana tadi cuaca di Jakarta pagi ini?
Mendung sepertinya, meskipun begitu mendung bisa jangan segan-segan ke Monas untuk ada acara kali ini.
Betul sekali, harus tetap semangat begitu ya.
Karena acara Lebaran Betawi 2019 ini dibuka di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat pada Jumat malam.
Para pengunjung yang datang di acara yang digelar hingga hari Minggu mendatang ini akan dihibur dengan aneka atraksi budaya maupun kuliner khas Betawi dari masing-masing wilayah di ibu kota. Ya, sebagai
Selain sebagai acara budaya, ajang ini juga menjadi sarana menjalin silaturahmi serta persatuan sesama warga ibu kota pasca Pilpres lalu.
Lebaran Betawi ke-12 dibuka di Silang Monas, Barat Daya, Jakarta Pusat pada Jumat malam.
Acara pembukaan yang dikenal sebagai Malam Mangkat ini diisi dengan lantunan zikir dan doa untuk kelancaran acara yang digelar hingga hari Minggu mendatang.
Alasan pemilihan kawasan Monas sebagai lokasi penyelenggaraan Lebaran Betawi kali ini adalah karena kemudahan akses menuju lokasi maupun parkir bagi para pengunjung.
Dibandingkan dengan kawasan Setu Babakan yang menjadi lokasi Lebaran Betawi selama 4 tahun terakhir.
Selain menjadi acara budaya,
Acara Lebaran Betawi ini diharapkan menjadi ajang pemersatu sekaligus silaturahmi warga Betawi pasca Pilpres 2019 lalu.
Setelah pasca politik ini, Pilpres yang sebelumnya memanas.
Maka kami berinisiatif sebagai orang Betawi di Jakarta mengambil ajang silaturahmi ini, mengambil temanya dengan budaya.
Kita perkokoh persatuan dan kesatuan bangsa.
Pada Lebaran Betawi 2019 kali ini, masing-masing wilayah kota di Jakarta menampilkan miniatur rumah adat, kuliner, maupun atraksi kesenian yang menjadi ciri khas wilayah masing-masing.
Jakarta Pusat misalnya, menampilkan miniatur Museum Juang.
Juga 8 miniatur rumah Betawi Tempo dulu yang mewakili kecamatan-kecamatan yang berlokasi di wilayah tengah Jakarta.
Seperti Tanah Abang maupun Gambir.
Serta menyajikan kesenian gambang kromong.
Sedangkan wilayah Kepulauan Seribu menampilkan miniatur perahu, akuarium berisi ikan dan terumbu karang.
Foto booth berlatar belakang keindahan Benteng Martelo.
Serta miniatur jembatan cinta yang menjadi ciri khas wilayah yang didominasi lautan dan pulau-pulau ini untuk menghibur pengunjung yang datang.
saya baru saja datang ke indonesia jadi bagi saya ini adalah hal yang sangat baru
And I can appreciate the atmosphere of the city of Jakarta.
Asik. Betawi, it's like.

Acara mulai digelar pada pukul 8 Sabtu pagi dengan aneka atraksi budaya Betawi.
Seperti palang pintu, tanjidor, marawis, gambus, maupun lenong.
sedangkan pada hari ini betawi adalah satu dari banyak perusahaan yang berada di betawi
Hari Minggu diselenggarakan prosesi hantaran para wali kota dan bupati kepada Gubernur Anies Baswedan.
Serta atraksi Sorendo Rendo, yaitu parade pawai busana Betawi dan Nusantara dari Balai Kota menuju Silang Monas.
Edi Dwirianto, Indra Raharja, Jakarta.
Hari kedua Lebaran Betawi akan digelar di kawasan Monas pada hari ini.
Acara ini akan kembali dimeriahkan dengan berbagai penampilan khas.
Budaya Betawi. Dan untuk mengetahui persiapan acaranya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di sana.
Selamat pagi, Roni.
Roni, bagaimana proses persiapan acaranya? Jam berapa kira-kira acara akan dimulai?
Selamat pagi Fani dan Yuda.
Benar sekali, nanti sekitar pukul 8 acara Lebaran Betawi ke-12 yang digelar di Silang Monas ini akan dimulai.
Kalau kita lihat persiapan, saya langsung saja tunjukkan kepada Anda.
Ini mungkin masih ada persiapan yang dilakukan.
Saya berdiri sekarang ini adalah di miniatur wilayah administrasi kota Jakarta Utara.
Nah, kalau kita lihat di sini ada sebentuk rumah khas Betawi yang masing-masing mewakili kecamatan.
Ada Kecamatan Cilincing, Kecamatan Pademangan, kemudian kalau kita bergeser lagi ada di sana tuh yang di tengah.
Nah, ini yang cukup menarik perhatian banyak sekali masyarakat tadi yang datang berfoto.
Yang sekaligus tadi sambil lari pagi di kawasan Monas, ini adalah Rumah Pitung.
Rumah Pitung memang berada di Jakarta Utara, sehingga.
Kawasan ataupun miniatur Jakarta Utara ini memang sepatutnya menampilkan rumah pitung ini.
Sebagai miniatur untuk nantinya akan dilewati ataupun dilakukan oleh para masyarakat.
Yang akan datang untuk menyaksikan seperti apa khas Betawi ini yang akan ditunjukkan.
Bergeser lagi ke arah kiri sedikit, masih sama kondisinya kalau kita lihat masih mewakili kecamatan masing-masing.
Karena nanti di dalam rumah miniatur ini, replika rumah-rumah khas Betawi ini akan ada sejumlah.
Informasi-informasi terkait dengan apa saja sih yang ditonjolkan dari masing-masing kecamatan.
Seperti Kecamatan Koja, kemudian Kecamatan Kelapa Gading.
Kalau kita tahu mungkin ada Taman Impian Jaya Ancol yang mereka agung-agungkan selama ini.
Memang jadi tempat wilayah wisata yang ada di Jakarta Utara.
Nah, ini juga mungkin bagian dari sebagian besar untuk mengangkat juga pariwisata di Jakarta.
Dan juga di miniatur-miniatur yang saya sempat lewatin tadi ada di Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, dan 6 wilayah lainnya.
Nah, kalau kita lihat memang.
Nanti acara memang kalau sesuai dengan judulnya Lebaran Betawi ke-12 ini memang mengutamakan sesuai dengan temanya.
Dengan budaya kita perkokoh persatuan dan kesatuan Indonesia.
Nah, memang ini rencananya akan, maksudnya tema ini diangkat dengan upaya berupaya menjadi perekat.
Antara pemerintah DKI Jakarta dengan Bamus Betawi atau Badan Musyawarah Betawi.
Dan juga masyarakat masyarakat DKI Jakarta yang nantinya akan menyaksikan seperti apa sih.
Budaya-budaya Betawi ini akan ditampilkan tidak hanya dalam bentuk kesenian seperti tanjidor, gambang kromong, dan lain sebagainya.
Tari-tarian, silat juga nanti akan ditampilkan, termasuk juga ada kuliner-kuliner.
Nah, ini biasanya yang memang daya tarik masyarakat kalau yang berbau makanan seperti itu, Fani dan Yuda.
Yang bisa menarik perhatian orang untuk bisa datang, apa sih yang bisa dinikmati di sini, kuliner apa saja.
Dan memang kalau kita tahu banyak sekali kuliner-kuliner khas Betawi yang kalau bisa dibilang sedikit tergerus.
Tapi masih banyak juga loh yang mencari-cari seperti itu. Kalau kita
Lihat selama ini acara dilakukan di Setu Babakan, tapi ini sekarang dilakukan di Silang Monas.
Nah, ini yang menariknya adalah yang ke-12, kita tahu Silang Monas menjadi lokasi yang cukup strategis.
Sehingga memang upaya untuk menarik banyak masyarakat untuk bisa datang ini.
Bisa dikatakan relatif cukup efektif seperti itu dengan melakukan di Silang Monas ini.
Nah, terkait dengan kalau kita lihat lalu lintas, sebenarnya tidak ada rekayasa lalu lintas yang dilakukan.
Karena memang acaranya terkonsentrasi di dalam.
Silang Monas ini sendiri. Namun kalau kita lihat besok akan ada defile ataupun ada yang dinamakan dengan Sorendo Rendo.
Ini merupakan suatu bentuk karnaval dan ada 2.000 orang yang menggunakan pakaian khas Betawi.
Yang mewakili jadi dari 6 wilayah Jakarta yang nantinya akan berputar di sekitar Patung Kuda.
Kemudian masuk ke arah Monas, kemudian untuk meramaikan acara.
Nah, mungkin hanya sekitar 30 menit hingga 1 jam saja sehingga memang tidak terlalu berpengaruh terhadap lalu lintas yang ada di kawasan Monas ini.
Nah, untuk dari pemerintahan sendiri nanti pada hari ini dijadwalkan akan ada Sekretaris Daerah M. Saifullah yang akan hadir.
Namun kalau Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan datang pada hari ketiga, yaitu pada hari terakhir esok.
Untuk melakukan proses hantaran.
Proses hantaran ini adalah upaya dari para bupati, wali kota maksud saya.
Yang akan memberikan sebentuk hantaran kepada orang yang dituakan.
Nah, salah satunya orang yang dituakan adalah Gubernur DKI Jakarta.
Nanti proses hantaran ini juga akan sekaligus memberikan penghargaan.
Seperti itu kepada dua ulama Betawi, kemudian dua ahli silat Betawi.
Dan juga sejumlah masyarakat atau tokoh masyarakat yang dianggap berprestasi.
Seperti itu di kalangan masyarakat Betawi.
Sehingga memang kalau kita lihat Lebaran budaya Betawi yang ke-12 ini.
Memang sangat murni atau pure berbau Betawi.
Sehingga kalau bagi mereka ya, tidak hanya bagi masyarakat dari Jakarta.
Tapi siapa saja yang ingin mengetahui budaya Betawi seperti apa sih, datanglah ke Monas.
Mungkin Fani dan Yuda tertarik untuk datang pada hari ini.
Atau mungkin besok.
Fani dan Yuda.
Terima kasih sekali.
Buat Bang Roni jangan lupa nanti di sana kudu beli kerak telur, asinan sama bir peletok.
Terima kasih Roni buat liputan langsung dari kawasan Monas.